Masyarakat Indonesia memang luar biasa.
Saat sebagian orang terbiasa video call, share location.
Bahkan terbiasa menggunakan uang kripto.
Namun sebagian lain masih percaya bahwa uang bisa digandakan dengan cara abrakadabra.
Lalu kemudian tragedi berulang.
Penipuan bergeser menjadi pembunuhan.
Sekali lagi publik digemparkan dengan kasus pembunuhan berantai.
Kali ini terjadi di Desa Balun, Kecamatan Wanayasa, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Tidak tanggung-tanggung, dalam kasus pembunuhan kali ini 12 orang meninggal dunia.
Slamet Tohari atau Mbah Slamet adalah seorang pedagang sayur.
Yang diam-diam memiliki profesi lain sebagai dukun pengganda uang.
Bersama kaki tangannya, Budi Santoso, Mbah Slamet menerima siapa saja yang datang kepadanya.
Untuk menyetorkan mahar berupa uang.
Setelah melalui ritual tertentu di rumahnya,
Slamet menjanjikan mahar itu akan bertambah dalam jumlah berlipat-lipat.

Cerita Paryanto, warga Sukabumi yang juga menjadi korban tewas Mbah Slamet.
Menguak tragedi ini.
Paryanto yang pernah menemui Slamet di rumahnya pada tahun 2000.
Kembali mendatangi rumah dukun palsu itu pada akhir Maret 2000.
Untuk menagih janji.
Saat berada di rumah Mbah Slamet,
Paryanto menghubungi anaknya, Gelidas Esa.
Melalui telepon seluler dan meminta Gelidas mengajak polisi untuk mencari Paryanto.
Bila suatu ketika Paryanto hilang kontak.
Benar saja, saat Gelidas bersama polisi mendatangi rumah Mbah Slamet,
Paryanto sudah meninggal dunia dan dikubur tak jauh dari rumah dukun itu.
Polisi yang melakukan olah tempat kejadian perkara menemukan.
Ada 12 jenazah dalam lubang yang berbeda-beda.
Slamet mengaku membunuh mereka dengan terlebih dahulu meracuni menggunakan kopi.
Bercampur obat tidur dan potasium sianida atau potas.
Kasus Mbah Slamet mengingatkan publik pada kasus Wowon CS.
Yang juga melakukan pembunuhan dengan modus dan teknik serupa.
Iming-iming menggandakan uang, meracun dengan minuman,
Dan membunuh orang-orang yang sudah menitipkan uangnya.
Bedanya, Wowon CS sekaligus mengeksekusi keluarga sendiri.
Jumlah total korban Wowon CS ada 9 orang.
Saya mewawancarai Aslem, salah satu korban kasus penggandaan uang Wowon CS.
Aslem beberapa kali berkunjung ke rumah Wowon di Cianjur.
Selain Aslem, dalam catatan CNN Indonesia,
Ada juga Ujang Zainal Mustafa dan Neng Ayu.
Korban yang bertahan hidup meski sudah menenggak racun yang diberikan oleh kelompok Wowon.
Aslem kini tinggal di Karawang, Jawa Barat.
Mengaku masih trauma dengan kasus yang menimpa dirinya.
Apalagi ketika mendengar kasus serupa di Banjarnegara.
Aslem kembali teringat dengan sepak terjang Wowon dan kaki tangannya.
Ya Allah, sampai ngeri kayak gitu, nyerem, serem gitu lihat.
Ya ingat teman-teman saya itu. Ya kata saya teh, kenapa ada lagi kasus yang kayak gini kata.
Orang itu kenapa nggak punya iman apa gimana kata.
Saya, uangnya udah diambil, kata saya, nyawanya pada nggak ada gitu.
Ya Allah, saya sampai serem, Pak, ngeliatnya. Ya ingat itu terjadi.
Saya alhamdulillah hidup, gitu, masih hidup.
Disangkanya saya udah meninggal gitu, Pak. Iya. Saya sampai ini yang melihat itu sampai ya Allah saya sampai sedih sama suami saya, Pak. Iya, iya. Ada ini penggadaian uang kata saya ini korban lagi kepada apalagi korbannya banyak itu 12 orang kata saya. Iya. Udah membantu kita. Interaksi.
Aslem dengan Wowon CS terjadi saat dirinya masih bekerja di Dubai sebagai buruh migran. Ketika itu, salah
Satu anak Wowon yang juga buruh migran bernama Yeni menawari penggandaan uang. Dengan piawai, Yeni mengiming-iming.
Membuat Aslem dan beberapa temannya ikut memberikan mahar ke Wowon. Selama
6 tahun, Aslem mengirimkan uang sebanyak 2 sampai
Bulan. Gini, kalau sukses, kalau pokoknya sampai 7 6 tahun, katanya kamu kerja di sana, kata si Aki.
Kalau suksesnya kamu katanya ngumpulin uangnya di aku katanya menggandakan uang itunya katanya 20.
M. Itu. 27 M ya, Bu ya? Iya, katanya uang saya itu. 27 M ya? Iya, katanya uang saya itu katanya kamu kalau udah sukses katanya udah. Hmm.
Udah berhasil katanya ikutan sama aku, kamu uangnya katanya ada 27 M ya. Saya bunga aja.
Alhamdulillah saya iya hasil uang saya udah iya ketahuan hasilnya, kata saya gitu. Saya bersyukur. Iya.
Iya. Jadi diiming-iming menjadi uang, uangnya menjadi miliaran itu langsung pikirannya menjadi harapannya muncul.
Ya Bu ya. Iya, Untuk nabung, untuk apa segala macam ya. Iya, saya jadi pikirannya.
Gimana ya ya, ke temen juga bilang, ya Allah saya, ya Allah ya uang.
Saya sekian, jadi segitu punya semuanya, punya ya punya segala-galanya kata saya ikutan kayak gini. Eh, tapi mana hasilnya, Pak? Hasilnya nol kayak gini.
Begitulah, Aslem baru menyadari semua yang dikatakan Yeni dan Wowon adalah tipu muslihat. Bahkan lebih
Jahat dari itu.
Aslem seolah hanya menunggu waktu untuk dieksekusi mati.
Beruntung, sebuah posting di media sosial mengabarkan berita tertangkapnya Wowon CS.
Dalam kasus pembunuhan di Bekasi. Terjadi di Bekasi, udah ada di sini di Karawang, enggak.
Di sana, nggak di Cianjur untungnya. Oke. Makanya kata saya.
Kalau saya mesti di sana, mungkin saya udah mati, Pak. Udah dibunuh. Ya, waktu itu Wowon sempat minta ketemu nggak,
Bu? Sama Ibu. Pernah ketemu belum sama Ibu? Kalau Popon CS itu waktu saya terakhir pulang mah di Bekasi.
Di Cianjur ketemu yang kontraknya juga kan, dikasih kontrakan sama dia terakhir itu sama.
Duloh di situ. Ketemu Wowon, Duloh, Dede pernah ketemu. Tapi
Pulang lagi saya ke sini, saya turun ke sana lagi ke Cianjur tuh. Suruh ngambil apa itu dulu.
Saya ngambil kopi, tahu apa? Kopi satu, tapi saya enggak diminum, belum diminum. Satu.
Masih jernih diingatan Aslem tentang sosok Siti dan Parida, mantan buruh migran yang
Juga dibunuh Wowon. Begitu juga dengan sosok Maimunah dan Bayu, istri dan anak Wowon yang juga tewas.
Di tangan dukun gadungan itu. Aslem pernah berinteraksi dengan mereka semua. Iya, saya juga.
Di kontrakan itu udah di kata Pak Dulonya gini, si Dulo itu ngaku-ngakunya saya sebagai anaknya dia, dia aja.
Lihatnya kasihan sama saya, sayanya nggak rewel. Katanya dia dulu itu kan katanya jangan rewel.
Jangan banyak ngomong katanya. Sabar aja, ntar juga pulang ke Karawang. Saya nggak pernah ngalek-ngalek.
Minta uang, enggak. Saya juga kalau nagih-nagih minta uang, mungkin saya udah dibunuh.
Dalam catatan jurnalis senior Maman Suherman, modus penipuan dan pembunuhan yang dilakukan
Kelompok Mbah Slamet dan Wowon CS memang bukan hal baru. Maman yang juga mempelajari kriminologi
Ini mengingat peristiwa serupa terjadi pada tahun 80-an dan hampir setiap tahun peristiwa.
Serupa terulang. Karena itu saya selalu bilang kejahatan penggandaan uang kadang-kadang bahkan
seringkali tidak berdiri sendiri maksudnya gimana dia melihat kejahatan penggandaan uang terjadi dalam kursi ini
Melibatkan banyak orang. Ada pencari orang-orang yang sangat.
Potensial. Betul. Dia mencari orang-orang yang sangat potensial. Calonnya ada. Ada. Kasus Wowon, dia disuruh.
Betul-betul ada satu orang yang disuruh mencari TKW-TKW yang pulang ke Indonesia yang pasti punya.
Tabungan, pasti punya uang. Iya. Sehingga potensial korbannya jelas. Dan member get member, satu.
Orang TKW ditanya kamu punya teman lagi, kamu punya teman lagi. Betul-betul skala Ponzi kan? Skala.
Dalam bentuk tradisional kan. Dan jelas potensinya. Ada yang seperti itu. Ada orang yang
Nanti diciptakan menjadi pemberi testimoni bahwa memang dia sakti, memang dia hebat. Orang-orang.
Ini bisa jadi sadar, bisa jadi tidak. Lalu selalu ditambah dengan kesaktian orang tersebut. Entah itu.
Sakti dalam artian dia memang paranormal, dukun hebat, atau dia
Pemimpin padepokan keagamaan. Ingat kasus Taat Pribadi misalnya. Jadi ada unsur religi,
Unsur paranormal, dia sakti, dia mampu mengobati orang, mampu mencarikan jodoh. Itu.
Dipadu semua tuh. Jadi makin sakti orang tersebut, orang makin terpesona. Dalam analisa Maman, aksi penipuan
Yang dilakukan bisa bergeser menjadi pembunuhan ketika pelaku merasa terancam. Siapa saja yang
Berpotensi untuk membongkar.
Target untuk dihilangkan. Tidak peduli orang itu berada di dalam kelompok mereka sendiri.
Diri. Kasus Taat Pribadi misalnya tidak cuma korban.
Yang sudah mulai dicurigai dia akan membocorkan.
Nah, ini langsung dihilangkan seperti itu.
Bahkan saudara sendiri, kasus Wowon, istri sendiri, berapa kali dia menikahi orang lalu dia bunuh kan.
Anaknya sendiri, keluarganya sendiri, dia bunuh aja.
Karena dianggap dia berpotensi untuk membocorkan.
Maman mengingatkan kembali perlunya aparat keamanan melakukan tindakan preemptif.
Atau tindakan yang dilakukan ketika kejahatan baru dalam proses perencanaan.
Salah satu tugasnya polisi adalah preemptif untuk misalnya nih.
Dan juga sebenarnya media bisa berperan di situ.
Misalnya ada kasus seperti ini, diviralkan saja terus.
Ada kasus penggandaan uang loh, hati-hati loh kalau ada janji seperti ini yang tidak masuk akal.
Dan kadang-kadang seorang dukun itu kan bukan seorang yang menutupi jati dirinya ya.
Dan terkenal di sebuah daerah gitu ya.
Artinya polisi bisa mengendus gitu.
Anda bayangkan kan, untuk preemptif saja mendengar cerita itu orang bolak-balik.
Seharusnya dia sudah bisa preemptif dan preventif.
Bagaimana kita tidak tahu bahwa di sekitar rumah dia, dia sudah menguburkan 10 orang.
Ke mana Babin Kamtibmas yang punya tugas untuk mengetahui lingkungannya?
Ini pertanyaan untuk teman-teman di polisi juga.
Babin Kamtibmas kan berkeliling di wilayahnya dia.
Dia tahu, oh ada orang yang diaku dukun, ada orang diaku pintar, ada orang diaku ini.
Masa sih feeling kecurigaan itu tidak
Saya sampai speechless ini.
Artinya bahwa ketika aparat keamanan tahu dan peristiwa ini bukan peristiwa baru.
Harusnya kita menurunkan teman-teman Babin Kamtibmas dan lain sebagainya.
Untuk mensosialisasikan berbagai peristiwa-peristiwa kan.
Supaya jangan terulang, supaya jangan terjadi.
Di kasus Banjarnegara, korbannya bisa datang dari berbagai daerah kan.
Masa nggak dicurigai?
Kalau kita belajar viktimologi, itu kan kayak jaring laba-laba.
Di titik tengah ini misalnya pelaku atau korban.
Orang yang harus dicurigai pertama kali kan orang sekelilingnya dulu nih.
Baru melebar keluar kan?
Kan seperti itu kan.
Antropolog Universitas Indonesia Irwan Martua Hidayana menilai.
Kepercayaan masyarakat pada hal-hal supranatural.
Menjadi dasar terus berulangnya kasus penipuan.
Dan hal itu tidak terjadi dalam konteks penggandaan uang saja.
Melainkan dalam bidang yang lain. Misalnya
Sebut saja urusan kesehatan, bahkan sampai persoalan politik.
Hal-hal supranatural masih juga digunakan.
Sesuatu hal yang nggak bisa kita ingkari ya.
Karena bukan hanya dalam konteks pengadaan uang.
Kita juga bisa melihat kepercayaan kepada yang
Apa tadi hal gaib atau supernatural itu dalam bidang kesehatan.
Dalam bidang bahkan politik gitu ya, seperti itu.
Dan ya dalam banyak aspek kehidupan kita sebenarnya kan gitu.
Itu satu saya pikir ya, satu alasan.
Lalu yang kedua adalah saya pikir tadi ya.
Masih adanya kemiskinan ya di masyarakat kita.
Sehingga sebagian orang yang miskin itu tentu saja punya keinginan untuk memperbaiki kehidupannya.
Dan selalu kemudian ketika.
Mendengar ada iming-iming gitu ya dari orang yang bisa menggandakan itu.
Lalu mereka berpikir, ah kenapa nggak saya coba kan gitu ya, gitu ya.
Jadi nah itu.
Jadi berharap dia misalnya taruh duit 2 juta.
Lalu dia akan bawa akan menjadi 100 juta gitu.
Bagi Irwan, kasus penggandaan uang yang terus berulang.
Tidak bisa dilepaskan dari tidak meratanya informasi dan literasi atas kasus serupa yang sudah terjadi.
kisah kisah yang cepat untuk menemukan kenangan dan pengalaman
Di kalangan kita ini kan ada agamawan, misalnya begitu kan.
Ada tokoh masyarakat dan seterusnya lah.
Nah, kenapa hal-hal ini secara knowledge kita misalnya bertahun-tahun.
Misalnya tahu bahwa ini jangan sirik dan seterusnya seterusnya gitu.
Kenapa ini tidak mampu membarrier gitu, menghalangi publik dengan serangan-serangan seperti itu, Pak?
Ya, saya pikir, nah ini di dalam antropologi itu.
Apa namanya, ada.
Satu penjelasan ya terkait dengan ini ya, kenapa orang ada yang masih percaya tadi ya terhadap hal yang dianggap gaib.
Nah, jadi di dalam kajian antropologi misalnya mengatakan bahwa ketika manusia menghadapi satu situasi di mana itu adalah uncertainty atau ketidakpastian ya, yang menimbulkan anxiety atau kecemasan.
Dan kemudian situasi itu memang berkali-kali dia hadapi, lalu kemudian dia akan mencari lari ke hal-hal yang gaib gitu untuk mencari jawaban sebenarnya kan gitu. Ya.
Jadi lepas dari kemudian dia mungkin punya agama tertentu segala macam, tapi kadang-kadang ya itu ya, ketika orang nggak bisa menjawab apa namanya, atau bahkan bagi dia jangan-jangan agama nggak bisa menjawab.
Bisa nggak sih Pak dari keilmuan tuh kita
Istilahnya itu apa ya? Membedakan mana yang orang sakti beneran, mana yang tidak, gitu. Bisa nggak?
Iya, saya mungkin tidak bisa menjawab ya secara ini karena mungkin harus ditanya pada orang-orang yang kemudian memang apa ya, kan tadi ya tahu tentang itu ya.
Pernah membuktikan lah setidaknya.
Saya pikir kan apa seseorang dianggap sakti atau tidak itu juga nggak bisa.
Lepas dari persepsi masyarakat di sekitar kan.